Udah lu jangan banyak bacot deh. Lo bilang.

Tahu diri lo.
Lu harus jauhin Rusdi. Kalau kagak, lu tahu sendiri ya.
Apa ya sama orang? Hari ini kok banyak ibu-ibu yang jutek sama aku.
Ya, tadi tuh waktu ayah lagi jalan.
Tiba-tiba tas ayah ada yang nyamret.
Kenapa kayak nggak lawan aja tuh preman?
Eh, jambretnya tuh bawa pisau.
Mati apa?
Emang jamretnya ada berapa orang?
Kalau yang satu tuh nunggu di motor, kalau yang dua di
Kak Fatima ke mana aja sih?
Minta kunci dong.
Non kok kelihatan pucat?
Hidup di jalan kayak gini.
Akang ngapain di sini?
Habis nemenin Iqbal sama ayah ngobrol.
Sembari tungguin Fatima.
Iya.
Mpok tahu di mana kontrakannya Pak Salim, Pok?
Itu nyariin Pak Salim ya?
Sebenarnya saya cari kontrakannya Fatimah, Po.
Katanya dia ngontrak di sebelah kontrakannya Pak Salim.
Emang situ siapa Fatimah?
Saya temannya Fatimah, Mpok.
Sial, semua laki digaris sama Fatimah.
Emang Pak kenal sama Fatimah?
Iya, dia ngontrak rumah aye, ada di belakang. Tapi lu bisa langsung.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.

Bisa.
Kak, di depan.
saya nyalakan pemihar
tengok disini biar saya siapin
Mas gak bosan?
Fatimah, aku udah cari kamu ke mana mana, Fat.
Soal papa, aku udah gak peduli lagi papa mau setuju mau enggak.
Yang penting.
Mas, aku udah lupain semuanya.
Waktu itu kita udah putus.
Itu keputusan yang terbaik.
Sekarang aku udah punya seseorang.
Seseorang kamu bilang, Fat.
Kamu cuma alasan kan?
Itu semua cuma alasan buat kamu nolak aku lagi kan?
Kang Rusdi.
Sebentar lagi aku menikah.
Iya kan, Kang?
Dek Rusdi.
Gak mungkin kawin.
Sama itu perempuan.
Fatimah. Aduh, ini kagak bisa dibiarin. Gua kagak terima. Pokoknya gua kagak terima. Fatimah, kenapa kamu
Sabar. Kamu yang ngajarin aku.
Masalah kita, Fat. Kenapa, Fat?
Kayaknya parah tuh.
Parah, kabur aja, Bang.
Kang, maafin Fatimah.
Fatimah udah ngelibatin Akang.
Kenapa Non ngomong kayak begitu tadi?
Hanya bermaksud supaya Mas Dewo nggak berharap lagi sama Fatimah.
Sadar nggak sih?
Kalau omongan itu bisa menyakiti perasaan seseorang.
Fatimah gak bermaksud untuk nyakitin.
Fatimah kan tadi bilang kalau Fatimah.
Terus berharap sama Fatimah.
Pernah gak kepikiran.
Kalau omongan barusan tadi.
Itu bukan cuma nyakitin perasaan hati Mas Dewo.
Berharap lebih.
Saya ada shift malam di rumah sakit.
Lagi empok. Alah, udah lo.
Maksud saya nggak begitu, Mpok. Saya nggak ada maksud apa-apa.
Rusdi buat bantuin lo terus gitu.
Eh, dasar perempuan kagak tahu diri lo.
Bilangin ya, dari mulai sekarang nih, lu harus jauhin Rusdi.
Kalau kagak, lu tahu sendiri ya.
lagi nih.
Kayak ondel-ondel. Nanti kalau jatuh bagaimana?
Kalau ada saya di depan tak belok ya. Kalau ada aspal besar bukan sampai.
Bang, abang nyari Fatimah.
Maunya dari Fatimah. Tapi kalau udah ada, sampean nggak boleh.
Abang ini sebenarnya demen kagak sih?
Kalau bantu pakai duit, nih pasti gaya hari dapat timah.
Nanti bilang bantu, bilang bantu. Maunya duit saya dikontrak-kontrak.
Enggak, ini mah kagak pakai duit-duitan. Tenang aja.
Benar.
Iya. Nah, nanti malam tuh ya.
Abang balik lagi deh ke sini.
Malam balik lagi.
Yaudah, saya permisi dulu ya.
Gak terlalu capek.
Istirahat aja, Neng.
Maksud abang istirahatnya di pondok
neng aku mau
Siang di rumah.
Enggak bener, Mak. Enggak.
Cewek gatel. Lo tau nggak? Ini laki.
Saya nggak ganggu suaminya Mbak.
Alasan lo, bener apa kata orang?
Tampang lo doang alim.
Mulai.
Iya, Mak.
Kilauan.
Ingin ku.
Petik satu.
Lalu ku sematkan.
Mas Dewo. Emang kenapa? Sekarang kan Fatima nggak ada hubungan sama dia.
Tapi Non, Mas Dewo kecelakaan.
Ya ampun, ternyata bener apa kata Poleha.
Bener-bener apa toh?
Kok dibilang benar? Sampai ini kalau ngomongnya jelas.
Oh, Fatimah godain laki aye.
Siang-siang bolong lagi di pangkalan angkot.
Tahu diri kan?
Bener kan? Bener kan apa kata ayah?
Sampean ini bener sih bener, tapi sambel sampean itu kena mukanya si Nyong.
Eh, selama ini ayah kagak ngarang-ngarang cerita kan?
Ini kita mesti gimana sama Fatime?
Sekarang nih, demi laki kita, demi suami kita.
Sama pacar-pacar kita semua. Kita ajak semua ibu-ibu ya.
Ke pangkalan buat ngedemo si Fatimah. Bagaimana?
Halo Bondan, udah bawa uangnya kan Om?
Sudah, kamu tenang aja.
Bisa-bisa aja sih, Om. Tapi ntar-ntar aja.

Om awas ya, ntar pokoknya saya laporin polisi.
Silakan aja. Om juga bisa melapor.
Bahwa aku diperas sama anak kecil yang sok tahu seperti kamu.
Gak taunya si suami takut istri itu yang ngambil cikem gue.
Gagal dia dapet duit.
Aduh.